Kita ke Depok, pemirsa.
Usai disewa ibu-ibu pengajian, ada sebuah angkutan umum tertabrak kereta di perlintasan Rawa Indah Cipayung, Depok, Jawa Barat.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Mobil angkutan umum ini tertabrak kereta di pintu perlintasan kereta daerah Cipayung, Depok, Jawa Barat pada Jumat siang tadi.
Kecelakaan terjadi lantaran mobil ini tersangkut di rel kereta api karena badan mobil sudah dimodifikasi.
Kecelakaan ini sempat membuat arus lalu lintas tersendat dan mengganggu jadwal perjalanan dari KRL di sejumlah stasiun kereta. Kejadian di Rawaindah.